Calon Presiden peraih suara terbanyak pemilu 2024 Prabowo Subianto.
Jumat malam kemarin menyambangi rumah Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono di Cikeas, Jawa Barat.
Prabowo tiba bersama rombongan pukul 18.35 menit dengan mengendarai mobil Toyota Alphard.
Berplat nomor Kementerian Pertahanan.
Ditemui wartawan usai pertemuannya dengan SBY,
Prabowo hanya menyebut kehadirannya ke Puri Cikeas.
Tak membahas persoalan politik, tapi dalam rangka silaturahmi Lebaran.